Ulangin lagi. Gue akan mengajukan tuntutan ke lo atas kelalaian lo yang menyebabkan anak gue meninggal.
Aku juga korban loh, Sa. Tapi lo lihat sekarang, lo masih hidup kan? Lo nggak mati kayak Keisha.
Buktiin kalau aku salah.
Gue bisa buat lo bersalah kok.
Mbak Elsa, Anda nggak bisa bicara seperti itu.
Anda yang harusnya nggak bicara seperti itu.
Anda siapa ya?
Jadi nggak usah ikut campur.
Dengar ya, Mbak.
Gue punya Amar Mahendra.
Masih inget kan?
Dia pengacara yang berhasil ngeluarin gue dari penjara.
Dan gue bisa pastiin lo juga bisa masuk penjara.
Gak usah senyum-senyum.
kita tunggu nanti

Gimana ya caranya untuk saya bisa melihat CCTV di kantor Pak Nino?
Maaf Pak, saya hanya ingin melaporkan tentang update kasus dari klien kita yang menuntut perkara harta kepada suaminya.
Saat ini sudah ada keputusan hakimnya, Pak.
Kalau begitu saya permisi.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Kamu tahu kan, kalau selain Ibu Andin menjadi korban, masih ada satu lagi korban dan saat ini terbaring di rumah sakit.
korban tersebut adalah ibu catherine
ibu catherine itu adalah sekretaris pak nino pak
Korban.

Ibu Catherine itu adalah sekretaris Pak Nino, Pak.
Yes. Saya.
Minta bantuan kamu.
Untuk cari informasi tentang dia di rumah sakit.
Dan kemungkinan besar kita bisa mendapatkan pernyataan bagaimana Bu Catherine di saat accident itu.
Tapi Pak, kalau misalnya saya tidak diizinkan untuk bertemu dengan Ibu Catherine,
Maksud saya itu takutnya keluarganya tidak mengizinkan kami untuk bertemu dengan dia.
Ya kita tinggal minta bantuan Pak.
Tapi saya rasa itu salah satu jalan yang terbaik untuk kita mendapatkan informasi selain dari Ibu Andin.
Baik, Pak, dipahami.
Saya permisi kalau begitu.
Bagus juga tadi bisa ketemu sama Mbak Andin.
Jadi gue bisa keluarin semua unek-unek gue sekalian.
Setelah ketemu Ricky nanti, gue kayaknya harus ketemu sama Pak Amar.
Pak Amar harus bantu gue buat nuntut Mbak Andin.
Gue punya Amar Mahendra.
Masih inget kan?
Dia pengacara yang berhasil ngeluarin gue dari penjara.
Dan gue bisa pastiin lo juga bisa masuk.
Bu Andin pasti kepikiran dengan apa yang dikatakan Mbak Elsa tadi.
Ibu baik-baik aja.
Apa ada yang perlu saya lakukan, Bu?
Saya baik baik aja kok.
Saya nggak butuh apa-apa.
Apa mungkin ibu masih kepikirannya?
Sama perkataan Mbak Elsa tadi.
Saya pasti kepikiran lah apa yang diomongin sama Elsa.
Ternyata dari dulu Elsa sampai sekarang tuh gak pernah berubah.
Tapi Bu, kalau ternyata Mbak Elsa serius ingin melaporkan ibu gimana, Bu?
Tapi kalau apa yang diomongin dia mungkin.
Ya mungkin aja bisa menjadi sebuah gertakan.
Makanya tenang aja.
Ya kalau sampai benar pun ya tinggal dihadapin.
Gak usah takut.
Kamu gak akan bisa memperkarakan ini, Elsa.
Waktu itu ya pas saya lagi ke kantor polisi mau ngecek mobilnya Nino.
Saya bertemu dengan Pak Amar.
Apa memang pada saat itu dia sudah jadi mata-mata kali ya?
Saya malah baru tahu, Bu.
Ya, mungkin kita juga butuh pengacara, Bu.
Ya, untuk persiapan aja.
Atur waktu aja.
Saya mau ketemu sama pengacara saya.
Ya, baik, Bu.
Dan untuk masalah perjanjian itu.
Tolong jangan sekarang-sekarang ini ya.
Gak usah ribut.
Masa pertemuan pertama kita diwarnai keributan.
Gimana kalau sekarang?
Kejadian kita waktu di Hotel Serenity waktu itu.
ya allah tuhan
gue gak mau
gue gak mau mulai
Gue.
Gak mau ngulang.
gue gak mau mulai
gue gak mau mulai
Gue gak mau ngulangin.
Kesalahan yang sama.
Tapi bercanda lo keterlaluan, tau gak?
Nampar gue berapa kali pun yang lo mau.
Jangan pernah ninggalin gue.
Itu punya rahasia yang besar yang lo punya.